Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Miki, apa kabar nih?
Seperti yang kita tahu bahwa roti gandum ini terbuat dari
Tapi itu lebih ke punya nilai personal lah.
Saya tadi udah tanya sama teman-teman penjual.
Karena dianggap banyak manfaatnya.
Sehingga praktis satu lajur setengah, sehingga memang pada saat puncak yang oranye itu sebelumnya.
jadi ya kita pengen terus kemana mana ketemu semua yang kita inginkan dan terus bekerja seperti biasa gitu lah sebenarnya
Berada di Desa Cibadak, Tanah Sareal, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Dalam sehari, pabrik roti.
Bagaimana sebenarnya kerjasamanya dengan Kementerian Korporasi dan UMKM?
Upah yang didapatkan penenun tidak sebesar harga jual kain tenun tersebut.
Nah, ya di kanan ada Asnawi.
Calon rahib diuji keseriusannya untuk makin dekat kepada Sang Pencipta. Damar Sinuko, Temanggung.
Pendengar, ribuan orang akan dapat menerima pengurangan pajak tahun ini.